Disiplin terhadap peraturan dan utamakan keselamatan.
Aku tuh suka gak pede kalau harus nerangin sesuatu.
Nawarin sesuatu, apalagi ngebujuk orang sampai dia mau beli sesuatu.
Intinya aku ngerasa jualan itu bukan bidang aku.
Ya terus, kamu mau kerja apa?
Asal jangan jualan, jangan jadi orang marketing.
Apa kabar Kak Ubed?
Kamu mau beli cilok?
Saya nggak ada pulsa.
Kak Ubed tau rumahnya Saeb?
Masa temenan udah lama gak tau rumahnya?
Dia ngontrak, pindah-pindah.
Punya nomor teleponnya?
Kamu mau minta?
Kamu mau nelfon dia?
Masa cuma buat koleksi aja?
Dija, aku cuma mau ngasih tahu.
Kamu dalam bahaya.
Saeb udah tahu kamu nyelidikin dia.
Dia nggak suka.
Terus memangnya kenapa?
Tadi pagi waktu ditelepon.
Tapi barusan waktu saya lagi jalan sama Ajeng.
Saya ketemu sama dia.
Terus sebenarnya kamu tuh kurang sehat apa enggak?
Sebetulnya bukan kurang sehat.
Udah minum obat?
Bukan pusing penyakit.
Jadi sekarang gimana?
Bos Saeb nyuruh kamu datang.
Kamu bisa apa enggak?
Kak Ubed nggak mau ngasih nomor telepon Saeb.
Kak Ubed mau ngelindungin Saeb.
Aku mau ngelindungin kamu.
Yaudah, saya ke sana.
Tadinya aku mau lapor polisi.
Tapi aku gak punya bukti sama saksi.
Berarti kamu gak bisa apa apa sama dia.
Tapi aku tahu dia itu memang copet.
Dia bukan cuma jahat karena nyopet.
Tapi karena nggak ngebiarin kalau ada anak buahnya yang mau insap.
Terus kamu mau apa?
Mau ngomong aja sama dia.
Mau nasihatin dia.
Gak bakal bisa, Dija.
Sebelum kamu punya niat.
Aku dari dulu udah ngelakuin.
Aku udah nasihatin dia.
Tapi percuma aja.
Dia tetap jadi copet.
Soalnya itu memang udah jadi cita cita dia.
Kalau Saeb nggak mau insap.
Ya udah, itu urusan dia.
Tapi dia harus ngebiarin kalau ada anak buahnya yang mau insap.
Terus nggak usah ngerekrut copet baru.
Kalau mau jadi orang jahat.
Ya sendiri aja.
Gak usah ngajak berjamaah.

Kalau.
Kak Ubed nggak mau bantu.
Aku tetap mau ketemu Saeb.
Tapi yang bikin capek bukan nyupirnya, macetnya.
Itu sebabnya aku embung nyupiran deui.
Tak mau nyupir sendiri.
Capek ku macetna.
Tapi biarpun capek, saya tetap jalan.
Nabrak atuh.
Maksud saya bukan lagi macet terus angkotnya saya jalanin.
Tapi biarpun capek dan macet.
Kerjaan saya jadi supir angkot tetap mau saya jalanin.
Halus hari gitu mah bagus.
Tak ada kerja yang tak capek.
Kalau tak capek badan, ya capek pikiran.
Ngopi heula tuh biar enjoy.
Kita nggak usah nunggu Deden.
Masa saya sebagai bos nunggu anak buah?
Nggak betul itu.
Saya sedang ada problem.
Problem itu sebetulnya bukan bahasa.
Tapi bahasa Inggris.
Bahasa Inggris yang sudah dianggap sebagai bahasa Indonesia.
Seperti orang lain yang bekerja dan tinggal di sebuah keluarga.
Kemudian sudah dianggap menjadi bagian dari keluarga itu.
Ada ancaman dari seseorang yang tidak saya kenal.
Yang ingin mengacaukan hidup saya yang sudah kacau.
Itu bukan.
No problem.
Orang tersebut bermaksud melaporkan saya ke polisi.
Orang tersebut menurut informasi yang saya dapat.
Semua ini bermula dari rencana Deden buat insaf.
Deden sedang tergoda untuk tersesat ke jalan yang benar.
Kalian jangan terpengaruh keadaan.
Jangan terpengaruh Deden.
Karena sesungguhnya takut itu adalah tidak berani.
Kalian tetap bekerja seperti biasa.
Seolah tidak ada apa-apa, padahal ada apa-apa.
Biar apa-apa itu saya yang menyelesaikan.
Kamu lagi apa?
Mau ketemu Saeb.
Tadinya mau ngomong lewat telepon aja.
Tapi saya nggak tahu nomornya.
Kamu kenal sama bos Saeb?
Kenal sih enggak.
Cuma tahu aja.
Saya juga tahu siapa kamu.
Kamu tahu dari mana nama saya Deden?
Tahu dari Ubed.
Dia yang cerita ke saya.
Ada urusan apa kamu sama dia?
Mau ngomong supaya Saeb nggak ngelarang atau ngancam kamu kalau kamu mau insap.
Kamu tahu dari mana kalau saya mau insap?
Kita ngomongnya jangan di sini.
Sekarang kalian boleh bubar.
Saya mau nunggu Deden.
Istirahatnya jangan terlalu lama.
Ulah lila pisan.
Saya baru mau minum kopi.
Masa udah disuruh cepat cepat kerja lagi?
Aku tak menyuruh kau cepat-cepat kerja lagi.
Aku cuma mengingatkan.
Istirahatnya jangan terlalu lama-lama.
Kalau sedang bekerja, ingatlah masa menganggur.
Masa ketika kau begitu merindukan untuk segera mendapatkan pekerjaan.
Masih belum dapat kerjaan?
Aku udah gak tahu harus gimana.
Gak tahu harus ke mana.
Anggap aja ini masa percobaan buat kamu.
Belum ada kantor yang nerima, masa udah masa percobaan?
Masa percobaan buat kamu.
Lulus untuk menjadi orang baik, menyerah, terus kembali lagi seperti dulu.
Kamu udah ngingetin aku.
Udah ngingetin niat aku.
Ngingetin almarhum bapak aku.
Saya mau jalan lagi, Bang.
Angkotnya mau kau tinggal?
Maksudnya saya mau narik lagi.
Mau nyupir, bawa angkot, nyari penumpang.
Ente kudu koper jelas macam itu atulah.
Yaudah kalau gitu.
Cari penumpang yang banyak, cari uang yang banyak.
Tetapi disiplin terhadap peraturan.
Dan utamakan keselamatan.
Aku tuh suka gak pede kalau harus nerangin sesuatu, nawarin sesuatu.
Apalagi ngebujuk orang sampai dia mau beli sesuatu.
Intinya aku ngerasa jualan itu bukan bidang aku.
Ya terus, kamu mau kerja apa?
Asal jangan jualan, jangan jadi orang.
sampai jumpa lagi